Jalan penghubung antar desa di Kecamatan Jetis, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur amblas.
Sepanjang 10 meter Senin kemarin.
Jalan amblas diakibatkan pondasi tanah yang tergerus air.
Gorong-gorong yang berada tepat di bawah jalan.
Ambrol akibat tak mampu menampung debit air seiring meningkatnya curah hujan.
Warga yang hendak melintas harus memutar arah sejauh 3 hingga 4 km.
Jalan sudah rusak selama beberapa hari dan kondisinya semakin parah karena tak kunjung diperbaiki.
Enam orang ditemukan meninggal dunia dalam upaya pencarian korban longsor Desa Ngetos, Kabupaten Nganjuk.
Yang dilakukan petugas gabungan BPBD Nganjuk, TNI, dan polisi pada Senin.
Menurut Dandim 0810 Nganjuk, beberapa korban yang sudah teridentifikasi.
Yaitu satu anak-anak, satu orang dewasa perempuan, dan satu orang dewasa laki-laki.
Untuk total 6 yang untuk hari ini dihitung teridentifikasi hari ini total masih belum, masih yang teridentifikasi 6, masih 6.
Sebelumnya bencana longsor terjadi pada Minggu malam saat guyuran hujan deras.
Sementara itu pencarian korban longsor kembali akan dilanjutkan hari ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.